Kabar baik nih bagi masyarakat Indonesia.
Akhirnya pemerintah mengizinkan masyarakat untuk melakukan mudik pada Lebaran tahun 2022 ini.
Nah, untuk menyambut antusiasme masyarakat yang sudah 2 tahun lamanya tidak melakukan mudik,
Akhirnya Telkom Group mengadakan mudik gratis dengan tema Mudik Aman dan Sehat bersama BUMN 2022.
Seperti apa keseruannya? Yuk ikutin terus.
Kementerian BUMN dan perusahaan yang ada di bawah naungannya kembali menggelar program Mudik Aman Mudik Sehat bersama BUMN.
Bertempat di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta, mudik bersama ini akan berlangsung mulai 27 April 2022 dan akan berakhir pada 1 Mei 2022 mendatang.
Dalam gelaran ini, perusahaan yang berada di bawah naungan BUMN menyediakan total 542 unit bis dengan 39 kota tujuan.
Dan membawa sekitar 24.000 pemudik.
Program ini merupakan jawaban dari antusiasme masyarakat dalam melakukan perjalanan mudik Lebaran tahun 2022.
Menteri BUMN Erick Thohir mengatakan, perkiraan total pemudik Lebaran tahun 2022 ini mencapai 85 juta orang.
Menurut Erick, mudik ini dipastikan berjalan aman dan lancar.
Pasalnya pihaknya sudah berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan dan Polri untuk mensukseskan mudik Lebaran 2022.
Ini kalau terjadi boom mudik, ya, ledakan besar mudik.
Juta itu mudik diperkirakan tahun ini.
Di mana tentu yang terpadat melalui mudik melalui darat.
Dan inilah bagian daripada kami memastikan dan melayani menjadi bagian pemerintah untuk memastikan pelayanan maksimal kepada yang mau mudik tahun ini.
Apakah yang kita lakukan
Hari ini mudik gratis sebanyak 40.000, ya, angka yang sangat besar, di mana ini ada bis dan juga ada yang kereta api.
Salah satu BUMN yang ikut berpartisipasi dalam gelaran mudik bersama adalah PT Telkom Indonesia Persero Tbk.
Tahun ini Telkom menyediakan 26 bis dengan berbagai pilihan rute tujuan.
Masih terkait dukungan di periode mudik,
Jajaran Telkom pun telah mengantisipasi lonjakan trafik.
Layanan data pada mudik Lebaran 2022.
Direktur Utama Telkom Ririek Adriansyah memastikan kesiapannya mengawal kelancaran layanan telekomunikasi.
Khususnya internet, dengan menyiapkan jaringan fixed dan mobile.
Serta posko layanan di berbagai area jalur mudik.
Kita sudah perhitungan, jadi dari pengalaman tahun-tahun sebelumnya.
Dan kemudian juga.
Identifikasi kemungkinan rute-rute perjalanan yang akan dilalui para pemudik.
Berbagai point of interest, POI itu sudah kita antisipasi.
Dan di titik itulah kita siapkan Taman Network.
Nah, nantinya juga sebenarnya ada beberapa kayak mobile BTS-nya Telkomsel itu juga standby.
Kalau memang diperlukan titik tertentu mungkin perlu kita bisa mobilisasi untuk menambah network.
Animo masyarakat untuk mudik pada tahun 2022 ini sangat besar.
Setelah selama 2 tahun pemerintah melakukan
Pembatasan mudik akibat pandemi COVID-19.
Untuk itu, para pemudik diharapkan dapat mengikuti aturan yang berlaku.
agar perjalanan mudik aman dan sehat.
Terima kasih buat Telkom Group sudah memfasilitasi saya sama keluarga saya untuk pulang kampung, Mbak.
Berapa orang Pak keluarga?
Bertiga aja sih.
Insya Allah ada terus dan kami diberikan sehat dan panjang umur.
Bisa ikut mudik bareng lagi.
Alhamdulillah, seneng banget.
Tadinya udah mau daftar yang lain.
Kebetulan anak saya kerja di IndiHome.
Dia terus ngasih ini, "Mak, kayak gini aja enak," kata anak saya begitu.
Kesannya kami sangat bahagia sekeluarga.
Setelah era pandemi yang 3 tahun tidak pulang kampung.
Untuk melihat mertua atau orang tua kami.
Kami tertolong dengan adanya mudik gratis dari Kementerian BUMN.
Ya Bu ya, Pak Erick Thohir ya, terima kasih Pak Erick.
Semoga untuk BUMN itu selalu maju dan jaya.
Deretan bis-bis ini merupakan bagian dari mudik gratis, mudik aman, dan mudik sehat bersama BUMN.
Karena memang total ada 500 lebih bis yang diberangkatkan ke berbagai wilayah di Indonesia.
Meski demikian, tetap patuhi protokol kesehatan karena kita masih berada di tengah pandemi COVID-19.
Dari Jakarta, Tim Liputan CNBC Indonesia.